Joko Widodo meninjau langsung acara gladi bersih upacara peringatan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ke-75.
Upacara ini berlangsung di halaman Istana Merdeka.
Acara gladi bersih diawali dengan upacara penurunan bendera pada pukul 7 Senin pagi dan dilanjutkan dengan kirap budaya.
Dalam kirap budaya ini, bendera pusaka dibawa menggunakan kereta kencana Ki Jaga Raksa yang didatangkan dari Purwakarta, Jawa Barat.
Seusai upacara pengibaran bendera akan ada ucapan selamat ulang tahun dari kokpit pesawat tempur serta flypass pesawat F-16 dan Sukhoi pun menambah kemeriahan.